Dan langsung saja kita ke London, Inggris untuk mengetahui suasana Idul Fitri.
Di sana ada Danendra Argia Putra Sakti, pelajar asal Indonesia di kota London, Inggris.
Selamat malam Argi, selamat Hari Raya Idul Fitri.
Baik Argi, ini sebelum saya akan tanyakan atau kita ngobrol soal bagaimana Lebaran di kota London atau di Inggris ya.
Ini saya ingin tahu dulu apakah Anda sendiri setiap tahun, apakah setiap mau Lebaran atau bulan puasa pulang ke Indonesia?
Atau baru tahun ini saja memang merayakan Idul Fitri di kota London?
Selama 3 tahun terakhir saya merayakan Hari Raya Idul Fitri di London.
Oke, jadi memang sudah 3 tahun terakhir tidak pulang ke Indonesia.
Tapi di tengah pandemi seperti ini kan ada penutupan rumah ibadah, masjid, ada pelarangan dan lain sebagainya.
Seperti apa merayakan Idul Fitri?
Di tengah pandemi, apalagi Inggris juga termasuk negara dengan kasus positif yang cukup banyak.
Perayaan Lebaran tahun ini terasa sangat berbeda karena pandemi virus corona.
Jadi contohnya tadi pagi saya harus sholat Id di rumah sendiri.
Namun selama tahun-tahun sebelumnya biasanya Bapak Duta Besar mengundang komunitas Indonesia yang di sini untuk sholat Id dan makan bersama di rumahnya.
Jadi tahun ini betul-betul sholat Id sendiri di rumah, tidak keluar ya.
Tapi kalau tahun sebelumnya selain makan-makan memang biasanya di KBRI ada kegiatan apa saja ketika Idul Fitri?
Sholat Id juga pasti atau bagaimana?
Iya, sholat Id berjamaah di rumah duta besar dan setelah itu disediakan catering.
Oke, artinya memang Idul Fitri tahun ini sangat berbeda.
Jadi seperti apa kemudian Argi atau Anda memaknai Idul Fitri?
Di tengah pandemi seperti ini yang tentu sangat berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Jadi silaturahmi tidak bisa karena tidak bisa ketemu siapa pun.
Namun tadi pagi saya telepon dengan keluarga saya yang di Jakarta, ayah dan ibu, untuk merayakan Idul Fitri bareng.
Oke, seperti apa ketika menelpon keluarga?
Tengah kesendirian ya mungkin di dalam rumah.
Apa saja yang disampaikan kepada keluarga?
Selamat Hari Lebaran dan semoga semuanya jaga kesehatan.
Oke, ada rasa sedih tentu atau merasa sendiri atau cukup berat karena situasinya di sana juga sedang tidak mengenakan ya karena wabah?
Iya, sedikit sedih.
Ini saya harusnya wisuda SMA.
Tetapi karena wabah virus corona harus di cancel.
Jadi saya tidak bisa menghabiskan waktu saya di sini dengan teman-teman.
Dan agak sulit untuk bertemu dengan mereka.
Oke, jadi wisuda di cancel dan mungkin keluarga juga tidak bisa datang ya atau bagaimana?
Rencananya awalnya untuk keluarga datang ke sini.
Tetapi karena virus corona rencananya dibatalkan.
Oke, jadi akhirnya juga melakukan silaturahmi atau berlebaran.
Tadi bagaimana menggunakan video call kah?
Atau apa namanya texting saja atau seperti apa?
Tadi video call dengan orang tua saya.
Dan juga mereka.
Pesan catering Indonesia.
Jadi saya tadi malam makan sate ayam dan lontong di sini. Oke. Oh, yang
Kalau yang paginya setelah sholat Id, apa yang makan apa jadinya di sana?
Karena kan masih makan menu yang sama atau justru merasakan opor kah atau apa begitu?
Hari ini belum makan makanan Indonesia.
Saya tadi habis sholat Id makannya sandwich.
Jadi sedih juga sebetulnya Idul Fitri justru makan sandwich gitu.
Nggak makan yang seperti biasanya lah ya.
Komunikasi dengan teman-teman pelajar di sana atau mungkin orang-orang Indonesia yang Anda kenal bagaimana, Argi?
Dengan teman-teman saya sering telepon melalui Zoom atau FaceTime.
Dan juga saya sekolah di rumah sejak.
Jadi saya kontak dengan guru-guru saya lewat email dan Zoom.
Nah, ini sudah hari Raya Idul Fitri.
Kemarin-kemarin ya sebelum Lebaran, bagaimana menjalani ibadah puasa di tengah keterbatasan yang ada di sana?
Ceritanya seperti apa, Argi?
Melaksanakan puasa di sini sedikit lebih sulit daripada contohnya di Jakarta.
Karena kebetulan lagi musim panas.
Jadi waktu imsaknya lebih pagi.

Juga tradisi puasanya sedikit berbeda karena jauh dari keluarga.
Jadi contohnya saat tahun-tahun sebelumnya dengan keluarga saya sahur dengan sop buntut atau semur lidah.
Tapi tahun ini saya harus sahur dengan roti pisang atau telur dadar.
Berapa jam sih waktu puasa di London?
Sekarang 18 jam dari jam 3 sampai jam.
Jadi juga sahur dan buka juga dengan menu yang seadanya saja yang bisa dibuat ya?
Terima kasih Argi sudah berbagi cerita bersama dengan kami soal bagaimana berlebaran di London di tengah wabah seperti ini.
Sekali lagi selamat Hari Raya Idul Fitri. Tentu kita semua berharap wabah ini segera selesai.
Terima kasih banyak sudah berbagi cerita bersama dengan kami.